Lebih baik saya di kamar jenazah sekalian.
Lo kabur dari rumah.
Nanti aja deh gue ceritanya.
Gue bakal ceritain kalian sedetail-detailnya pas kita mau tidur.
Tapi sekarang juga gue mau nanya.
Lebih baik kalian kasih alasan yang terbaik.
Karena itu perlakuan kalian gak bisa dimaafin.
Sama gak bisa diterima.
Lo jadi nginep sini?
Gue gak akan balik kalau bokap gue belum baik.
Udah deh, gak usah ngalihin pembicaraan.
Males banget kalau Mel sampai nginep di rumah gue.
Bisa-bisa malah gue yang kena sama Om Raymond.
Ya ampun, Vanya.
Ya gak tau lah.
Bokap lo pasti bisa nebak lah, Mel.
Pasti kalau nggak ke rumah gue.
Ya pasti lo ke rumah Vanya kan?
Temen lo kan cuma kita berdua.
Ya, gue males mikirin.
Mending kalian gak usah ngalihin pembicaraan deh.
Kasih tahu sekarang juga apa alasannya.
Bi Nur non.
Ya masuk, Bi.
Di depan ada yang nyariin Non Mel.
Papanya Non Mel dan satu lagi yang akan punya kriwil.
Kok bokap gue bisa tau sih gue di sini?
Pokoknya gue nginep aja di rumah lo.
Gak ada tapi-tapian ya.
Yaudah, gue kabur sekarang.
Nanti gue ke minimarket deket rumahnya Tasya.
Yaudah, jangan lupa ya.
Lo kok senyum-senyum gitu sih ngeliat Mel panik?
Dia gak jadi nginep di rumah gue.
Tapi dia sekarang nginepnya di rumah gue.
gak ada apa apa
Gue udah bilang kok sama Om Raymond.
Mel pasti bakal cabut dari pintu belakang.
Kasih tahu sama Remon.
Gue juga yang ngasih tau Om Raymond.
Kalau Mel mau nginep di rumah gue.
Come on lah, Vanya.
Lo mau ikutan drama dia?
Dia tuh udah nyulik pangeran.
Lo bener juga sih, Tash.
Gue gak mau kena masalah gara-gara Mel nyulik pangeran.
Makanya it's better that kita jaga jarak dari Mel dulu sementara ini.
gue belom ngampain
kau gak parkir
Kok cuma buat dimarahin aja.
Aku tahu Daddy udah gak sayang lagi sama aku.
Daddy udah gak peduli.
Kamu mau pulang?
Atau Daddy cabut semua.
Fasilitas kamu.
Gak mau deh.
Ini Pak Regar.
Terima kasih, Pak Regar.
Kan Bu Nawang udah dapat kabar dari Putri.
Kenapa masih gelisah aja sih?
Putrinya kan belum pulang juga, Pak Regar.
Ya sampai sekarang saya masih khawatir sih, Pak.
Ya, saya juga bisa merasakan apa yang Ibu rasakan sekarang.
Saya juga gitu.
Kalau saya sama pangeran.
Kalau pangeran belum pulang saya tuh jadi khawatir, Bu.
Karena dia udah saya anggap kayak anak sendiri.
Dia kan tinggal sama saya sekarang.
Jadi otomatis dong, itu jadi tanggung jawab saya.
Atau pangeran jangan-jangan dia udah balik lagi ke rumahnya ya?
Tapi saya sampai sekarang tuh juga masih bingung ya, Pak.
Kenapa anak-anak itu secara bersamaan?
Tiba-tiba susah gitu loh dihubungin.
Bahkan kita nggak tahu mereka di mana, Pak.
Ya, untungnya sih Putri udah bisa telepon saya.
Kalau dia itu lagi ada di rumah sakit, Pak.
Katanya ada temennya yang lagi dirawat.
Saya jadi keinget kata Dinda tadi, Pak.
Jangan-jangan benar-benar ada pertarungan.
Saya juga bingung, Bu.
Ya, sekarang sih kita cuma bisa berdoa ya, Pak.
Mudah-mudahan gak ada kejadian apa-apa sama mereka.
Ya, mudah-mudahan aja, Bu, ya.
Ya udah kalau gitu saya masuk ya, Pak.
Ini kan udah malam.
Ya, nanti kalau Putri udah pulang.
Saya tanya deh persisnya kejadiannya kayak gimana.
Iya juga ya. Iya.
Permisi, Pak Regar.
Pokoknya nanti kalau Bu Nawang butuh teman buat ngobrol-ngobrol sambil nungguin Putri pulang.
Saya bersedia, saya siap.
Ya siapa tahu aja Bu Nawang nanti tiba-tiba pengen makan nasi goreng.
Ya kayak yang lalu-lalu lah.
Nggak usah, Pak Regar, udah malem.
Pak Regar juga pasti capek kan nganterin saya ke mana mana.
Dari tadi cari Putri.

Pak Regar istirahat, saya juga istirahat.
Sebetulnya sih saya masih.
Aduh, gimana ya?
Kalau aja ibu nggak.
Aduh, gimana ya? Aduh.
Maksudnya apa sih Pak Regar? Saya jadi bingung.
Enggak, aduh kalau.
Ya itulah, enggak. Udah, lupain aja deh.
Ya udah kalau gitu saya pulang dulu ya, Pak. Makasih, Pak Regar.
selamat malam pak regar
Selamat malam ya.
selamat malam pak regar
Sebenarnya kalau Bu Nawang kemarin nggak tolak gitu maksudnya.
Malah ikut mau masuk lagi.
Motor masih di tengah jalan lagi.
Ruangan lain apa, Sus?
Saya nggak mau di sini.
Tapi Mas, ruangan yang kosong cuma ini aja.
Dan dokter pun belum mengizinkan masnya keluar.
Manusia ini ngapain di sini, Sus?
Saya nggak mau ya.
Satu kamar sama manusia kulkas.
Lebih baik saya di kamar jenazah sekalian.
Mas, Mas, Mas mau ke mana?